Peminatnya kurang, cuaca juga kurang bagus, banyak mahal.
Perlengkapan yang lain juga mahal juga.
Ya harapannya ya bahannya harus turun.
Terutama tepung sama sagu.
Kalau daun nggak bisa turun.
Karena musim nggak tahu juga kalau 2 bulan ke depan udah panen.
Saya Muhammad Syahreza. Saksikan program-program Kompas TV.
Melalui siaran digital, pay TV, dan media streaming lainnya.